Pemerintah mengklaim stok minyak goreng melimpah di pasaran usai harga minyak goreng.
Kemasan dilepas ke mekanisme pasar dan memberikan subsidi kepada minyak goreng curah.
Pemerintah mengakui kebijakan minyak goreng murah sebelumnya menjadi biang kerok langkanya minyak goreng di konsumen.
Mendak M. Lutfi mengakui biang kerok langkanya minyak goreng kemasan di pasaran.
Lantaran keluhan produsen minyak goreng yang merugi dengan disparitas harga antara kebijakan HET dengan harga CPO internasional.
Kenaikan harga minyak sawit mentah internasional yang tinggi dikatakan Mendak akibat invasi Rusia ke Ukraina membuat minyak nabati menjadi langka.
Substitusi pasar ke minyak sawit juga membuat tingginya permintaan akan minyak sawit.
Sekarang sedang diatur, dibereskan aturan-aturannya, hari ini akan semua selesai.
Jadi pada kesempatan pertama lewat Kementerian Perindustrian akan memastikan bahwa tidak ada lagi minyak yang bisa.
Keluar bukan semestinya.